Dalam kunjungan kerjanya ke Lampung, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri bersilaturahmi dengan ulama dan santri.
Pondok Pesantren Darussalamah di Lampung Timur.
Dalam pidatonya Jokowi mengingatkan.
Kendati Indonesia negara demokrasi dan bebas berekspresi, etika serta tata krama tetap harus dikedepankan.
Kehadiran Presiden di Pondok Pesantren Salafiyah Darussalamah disambut antusias oleh ribuan santri dan warga Lampung Timur.
Yang untuk pertama kali dikunjungi.
Presiden hadir didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo, Sekretaris Kabinet Pramono Anung, dan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Dalam pidatonya, Presiden mengingatkan agar masyarakat terus menjaga persatuan dan kerukunan bangsa.
Sebab kerukunan dan persatuan dalam keberagaman itu menjadi kekayaan tersendiri bagi Indonesia.
Selain itu, di hadapan ribuan santri, Jokowi mengatakan.
Walau Indonesia merupakan negara yang membebaskan berekspresi dan berdemo, etika dan tata krama tetap harus dikedepankan.
Karena kita adalah bangsa Indonesia yang terkenal akan sopan santun, keramah tamahan.